Setiap tanggal 26 Desember, kuburan massal korban tsunami di Siron, Kabupaten Aceh Besar.
Selalu ramai didatangi peziarah yang berasal dari berbagai daerah di Aceh.
Di sini mereka mengirimkan doa bagi seluruh keluarga yang menjadi korban tsunami 2004 lalu.
Meski di tengah pandemi COVID-19,
Pemkab Aceh Besar tetap menggelar zikir dan doa untuk memperingati 16 tahun gempa dan tsunami Aceh.
Yang dipusatkan di pekuburan Siron.
Seluruh peziarah wajib menerapkan protokol kesehatan ketat.
Seperti memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Kalau mengingat tsunami itu bagaikan orang yang dikembalikan dari kubur.
Dikembalikan di mahsyar, dilihat-lihat api neraka yang lebih besar.
Begitulah, tentu kita akan terus taat luar biasa.
Melaksanakan ibadah, semua bersedekah.
Saat melakukan ziarah, banyak warga yang tak dapat menahan kesedihan.
Saat mengenang anggota keluarga mereka yang menjadi korban dalam musibah gempa dan tsunami.
Kalau itu habis semua. Kami aja selamat berdua nih.
Pas hari pertama itu udah malam jumpa satu orang yang ambil.
Iyo, le karing ba.
Bawa pulang ke Ulee Kareng.
Kita bisa mengingat tsunami ya kan, dari 2004 sekarang sudah 16 tahun.
Masal korban gempa dan tsunami di Siron, Kabupaten Aceh Besar ini.
Memiliki luas mencapai lebih dari 2 hektar.
Di lokasi ini tercatat 46.718 jiwa korban tsunami dimakamkan secara massal.
Ibnu Hajar, Aceh Besar.